Serbu diskon hanya di Motion Pay. Penuhnya.
Kalian sudah mencuri pusaka milik Ambedkasi.
Tapi mulai sekarang.
Kalian harus tunduk.
Dan juga ikuti semua perintahku.
Tunjukkan hormat kalian kepadaku.
Cepat kalian bebaskan Gusti Ratu Kentring Manik.
Parewangan Yunda Ambedkasi pun.
Kau bisa menaklukkannya.
Sekarang urusanku telah selesai.
Nanda Prabu Surawisesa.
Tentu saja, Ibunda.
Kau tenang saja.
Nasib Ibunda Ambedkasi.
Akan segera berakhir di tiang gantungan.
Katakan dengan jujur.
Apa yang sebenarnya terjadi padamu?
Dan juga Dinda Subanglarang.
Kanda Prabu.
Mohon ampun. Aku sangat mencintaimu.
Kanda sangat mencintai.
Aku merasa
Aku diam-diam sangat membenci Rai Subang Larang.
Kecemburuanku telah menutup mata hatiku.
Kuat.
Hingga aku tega menghabisi nyawa Rai Subang Larang.
Astagfirullah.
Ya Allah.
Kanda sangat mengenali siapa diri.
Dan Kanda sangat mengerti.
Dan juga kepribadian.
Tapi apa yang sudah kamu katakan?
Kanda tidak mempercayainya.
Kanda Prabu ternyata tidak memahami dan mengerti siapa aku sesungguhnya.
Sesungguhnya aku bukan wanita baik-baik.
Aku adalah wanita jahat.
Dan wanita tidak berperi kemanusiaan.
Yang tega membunuh Rai Subang Larang.
Demi mendapatkan cinta utuhmu, Kanda.
Kanda tetap tidak percaya.
Aku harus membuat pengakuan.
Seperti apa lagi, Kanda?
Bersumpahlah di atas kepalaku.
Bahwa apa yang sudah Dinda katakan.
Sepenuhnya tidak benar.
Ayahanda Prabu.
Maafkan aku, Ayahanda.
Semoga kau tenang di alam sana.
Kuat untuk mendekat.
Pedang ini. Ada apa
malah jangan takut saya coba coba

Ah!
Aku akan menang.
Pedang yang luar biasa.
Pedang yang sesuai untukku.
Aku akan membunuh Kian Santang.
Dan seluruh keluarga kerajaan Pajajaran.